Hari pertama dibukanya kembali rute penerbangan domestik langsung dimanfaatkan ratusan warga yang memenuhi kriteria pengecualian boleh bepergian ke kampung halaman.
Mereka adalah warga yang masuk dalam kategori repatriasi, baik pelajar maupun pekerja migran.
Calon penumpang pun memadati area keberangkatan Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta Kamis pagi.
Mereka harus antre menjalani protokol pemeriksaan kesehatan terlebih dahulu.
Petugas kantor kesehatan pelabuhan mewajibkan para calon penumpang menjalani rapid test 3 jam sebelum waktu keberangkatan.
Para calon penumpang juga harus menunjukkan bukti valid sesuai syarat yang diberlakukan gugus tugas penanganan COVID-19.
Selain mahasiswa Indonesia dan pekerja migran, ada pula penumpang yang pulang ke kampung halaman karena ada keluarga yang meninggal dunia.
Saudi Arabia, dari Jeddah. Kami ini mahasiswa di KAU, King Abdulaziz Universitas. Saya tujuannya mau ke Medan ya, mau melihat orang tua saya kan lagi berduka meninggal dunia, jadi saya pulang.
Itu artinya masuk ke dalam kriteria yang diperbolehkan untuk.
Yang diperbolehkan ya.